Apa yang terjadi?
Pendekar gila itu.
Aku tidak bisa mengejarnya.
Dia sudah membawa Subang Larang.
Kisanak, mari aku bantu.
Kian Santang itu sudah mati.
Dan kau orang tua, terimalah.
Kurang ajar.
Beraninya main keroyokan.
Awas saja nanti.
Terima kasih, Syekh Guru.
Apa benar Kisanak Raden Kian?
Benar, Syekh Guru.
Aku Raden Kian Santang.
Raden Kian Santang sudah meninggal dunia.
Orang yang sudah meninggal dunia hidup lagi.
Wajahnya berbeda dengan kau.
Apabila Syekh Guru tidak percaya.
Syekh Guru bisa tanyakan kepada kakek guru Hasanuddin.
Aku harus pergi mencari mustika merah delima.
Yang bisa mengembalikan wajah asliku.
Aku tidak mudah begitu saja percaya dengan kamu.
Sebelum aku mendapatkan bukti yang nyata.
Kelak aku akan membuktikannya kepadamu.
Tapi sekarang aku harus pergi.
Aku harus menyelamatkan ibunda.
Assalamualaikum.
Dia adalah Raden Kian Santang.
Dia bukan orang jahat.
Aku segera menemui.
Pendekar gila itu sudah menaburkan serbu ke mataku.
Bagaimana bisa terjadi?
Kau benar-benar sakti.
Hanya dilempari serbuk saja.
Kau sudah menyerah.
Seharusnya kau mengobati mataku.
Aku akan mengobati.
Aku
Apa yang terjadi?
Pendekar gila itu.
Aku tidak bisa mengejarnya.
Dia sudah membawa Subang Larang.
Biarkan saja mereka pergi.
Dengan begitu, kita bisa lebih mudah untuk menguasai Pajajaran.
Sebaiknya kita kembali ke istana.
Mengapa kalian semua begitu lambat?
Bekerjalah yang benar.
Dasar orang-orang lemah.
Sepertinya Nanda Prabu.
Harus menambah orang.
Agar istana Nanda Prabu cepat selesai.
Kumpulkanlah orang-orang di sekitar kampung sini.
Untuk membangun istana Gandara.
Dan jika mereka menolak,
Beri mereka pelajaran.
Agar mereka tahu dengan siapa mereka berbicara.
Siapa dua orang itu yang bersama Prabu?
Apa kau kenal?
Belum pernah melihatnya.
Kenapa dia ada di sini?
Apa kabar Nyai Ratu?
Aku kembali lagi ke istana ini.
Aku adalah Senopati di Pajajaran ini yang dulu.
Saat Pangeran Manjab itu menjabat menjadi raja.
Cepat tinggalkan tempat ini.
Dasar kau pembuat onar.
Ajar!
Aku akan pergi asalkan Gusti Prabu Siliwangi yang mengusirku.
Kanda, cepat usir bocah tidak tahu diri ini.
Dia sudah aku angkat menjadi keluarga istana.
Aku
Kalau kau.